Informasi selanjutnya, keluarga Putu Satria Ananta Rustika.
Taruna STIP yang tewas dianiaya senior.
Pengabenan dirangkaikan dengan upacara serah terima kedinasan.
Dari pihak kampus STIP kepada keluarga.
Keluarga dan kerabat korban berdatangan ke rumah duka.
Untuk melakukan berbagai rentetan upacara.
Selain acara adat, upacara kedinasan juga dilakukan.
Kepada almarhum Putu Satria Ananta Rustika.
Sebelum jenazah digotong menuju Setrap.
Untuk dilakukan upacara pengabenan atau pembakaran jenazah.
Setelah prosesi pengabenan Putu Satria Ananta Rustika,
Taruna STIP yang tewas karena dianiaya senior selesai.
Abu jenazah akan di.
Pelarungan abu jenazah dilakukan setelah pihak keluarga.
Keluarga korban yakin polisi akan menguak kasus ini dengan tuntas.
Dan para pelaku mendapatkan hukuman yang setimpal.
Tidak ada, mudah-mudahan polisi akan membuka semua hasil proses.